Inilah kalau ceritanya settingan ya seperti ini gitu loh.
Kau anggap kami ini bodoh.
Kalau saudara berbohong terus begini, seharusnya saudara ikut duduk di sini sebagai tersangka.
Kalau saudara bohongnya keterlaluan.
Saudara jaksa penuntut umum bisa memproses saudara.
Itulah petikan ucapan Ketua Majelis Hakim dalam sidang Ferdy Sambo.
Wahyu Iman Sentosa.
Yang jengkel karena jawaban asisten rumah tangga Sambo, Susi.
Dinilai tidak jujur.
Sebab keterangannya berubah-ubah tidak sesuai dengan berita acara pemeriksaan.
Susi yang saat itu bersaksi di depan majikannya, Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi menyebut.
Tidak berbohong, melainkan sedang mengingat-ingat kejadian.

Tim pengacara Richard Eliezer pun menduga
Saksi yang dihadirkan dalam sidang berkata tidak jujur.
Lantaran berada di bawah tekanan.
Menurut dosen Fakultas Hukum Universitas Indonesia,
Luhut MP Pangaribuan.
Kondisi saksi yang memberi jawaban berbelit-belit dalam persidangan bukanlah hal yang wajar.
Adanya hubungan kerja ataupun emosional dengan terdakwa.
Berpotensi mempengaruhi keterangan saksi.
Ia menyebut dalam persidangan,
Saksi yang memiliki kedekatan dengan terdakwa.
Jadi dengan kata lain ada subjektivitas.
Bahkan sebenarnya di dalam pengadilan itu bisa ditolak itu.
Sebagai saksi yang sah karena ada hubungan kerja. Kan.
Karena ada hubungan kerja secara hukum.
Diasumsikan bahwa sangat mungkin dia tidak mengatakan yang sebenarnya.
Berdasarkan hal-hal ini maka kecurigaan kita.
Dia juga bagian dari skenario itu.
Atau masih bagian dari skenario.
Untuk menutup-nutupi perbuatan itu ya.
Hal serupa diutarakan pakar hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar.
Kemungkinannya kalau menurut saya.
Realitas yang terjadi itu.
Menurut pikirannya saksi ini.
Ini akan memberatkan majikannya.
Akan memberatkan Pak FS dan Bu Putri.
Pola relasi yang sudah terbentuk.
Antara Susi dengan keluarga itu.
Katanya sudah 2 tahun kerja ya.
Itu sudah intens gitu.
Sehingga ada relasi yang dekat gitu.
Tanpa mengesampingkan asas praduga tak bersalah.
Tindakan hakim yang berkali-kali memberi peringatan kepada Susi.
Merupakan hal yang tepat.
Hal itu dilakukan untuk mengingatkan saksi.
Ada jerat hukum yang mengintai.
Jika terbukti berbohong.
Memberi kesaksian palsu dalam sidang tindak pidana.
Dapat terancam hukuman 7 tahun penjara.
Penjara. Nah.
Jadi melihat beberapa kali sudah dikatakan kamu bohong.
Kamu bohong, mestinya harus di follow up itu dengan penyidikan.
Supaya jelas itu ya.
Jangan kemudian juga dia karena keawamannya.
Karena dia nggak pernah disidang.
Karena dia tegang.
Kemudian menjadi konsekuensi hukum yang akan diterima.
Itu juga nggak fair.
Tak berbeda jauh,
Saksi lain yang dihadirkan pada Senin lalu.
Sempat mengungkapkan ketakutannya.
Mantan ajudan Ferdy Sambo yang hadir sebagai saksi.
Untuk terdakwa Bharada E itu.
Menyatakan takut akan keselamatannya.
Serta takut keterangannya tidak sama dengan keterangan saksi lain.
Seperti skenario yang telah diatur.
Pada dasarnya keselamatan saksi.
Dijamin oleh aparat kepolisian.
Keamanan saksi dilimpahkan ke LPSK.
Namun ia menyayangkan dalam praktiknya.

Melindungi saksi yang bersedia menjadi justice kolaborator.
Bagian juga sebenarnya dari.
Pilihan orang menjadi justice kolaborator. Gitu.
Tetapi itu tadi ya.
Jadi justice kolaborator atau tidak.
Kewajiban LPSK lah melindungi.
Terutama saksi dan korban.
Luhut MP Pangaribuan menyarankan.
Agar persidangan membuka CCTV Mabes.
Hal itu bertujuan
Melihat apakah saksi benar-benar.
Memberi keterangan sendiri saat dibuat BAP.
Atau didampingi dan ditekan.
Oleh pihak lain.
Suci Bancin, Jakarta.